Inilah video amatir ratusan warga Kampung Bojongkoneng, Desa Telaga Murni, Cikarang Barat, Kabupaten Bekasi, Jawa Barat.
Yang akan berangkat umroh ke Tanah Suci.
Mereka diberangkatkan oleh seorang pengusaha bernama Agus Suhela dan sang istri Yanti, pengusaha properti asal Cikarang Barat.
Dikonfirmasi Senin siang, salah satu warga mengatakan video viral keberangkatan jamaah umroh tersebut terjadi pada pekan lalu.
Keberangkatan jemaah dari halaman rumah mewah yang bertempat di Kampung Bojongkoneng, Desa Telaga Murni.
Seperti Dede Surtika merupakan salah satu warga yang beruntung mendapatkan umroh gratis dari Sultan Bojongkoneng.
Dede tak mengira dirinya mendapatkan kesempatan beribadah umroh bersama ratusan warga lainnya yang merupakan warga RT 01 dan RT 02.
Waktu yang berapa lama, kita didaftar tahun 2019, karena harusnya berangkat tahun 2020 karena COVID, akhirnya saya diberangkatkan tahun 2021 dengan dua kloter, sebanyak 120 orang. Alhamdulillah, Pak Agus ini orangnya baik, dan dia orang yang di mana sih saya melihat orang-orang hanya memberangkat karyawan, tetapi dia memberangkatkan warga RT 1 dan RT 2.
Sebanyak 1.000 orang dia berjanji akan begitu kita juga.
Sementara Isah, salah satu warga lainnya menyatakan dirinya telah terdaftar untuk menjalankan ibadah umroh pada 2024 mendatang.
Senang nggak Bu kalau misalkan ada rencana itu Ibu?
Mau diberangkatkan umroh Pak Haji.
Aduh, bukan seneng lagi, seneng banget sama Pak Soela, sama Bos Yanti.
Seneng banget saya diumrohin sama Bos Sahela, Bos Agus.
Biar sukses, biar lebih lancar lagi kasananya usahanya.
Meski aksi kedermawanannya ramai diperbincangkan, Haji Agus masih enggan berkomentar terkait aksi dermawan tersebut.
Tim Liputan, Bekasi, Jawa Barat.